Sidang perdana kasus dugaan penganiayaan berat berencana dengan terdakwa Mario Dandy dan Shane Lukas.
Sudah digelar pada Selasa tadi ya, di mana bagaimana kira-kira nanti tanggapan dari pihak korban.
Sudah bergabung melalui Zoom kuasa hukum David Ozora, yakni Unoto Dwi Yulianto.
Selamat sore Mbak Mevri. Ya, Pak, yang paling Terdengar dengan jelas. Terdengar suara saya?
Pak, yang paling penting yang ingin kami tanyakan.
Setelah mendengarkan dakwaan, bagaimana respons dari David dan juga keluarga?
Baik, terima kasih.
Perlu kami sampaikan bahwa respon dan reaksi dari pihak keluarga mendengar pembacaan dakwaan.
Ada beberapa catatan kritis dari kami selaku kuasa hukum.
Yang pertama bahwa kami ya termasuk mengapresiasi terkait dengan di take down-nya atau hilangnya pasal 3.
351 dan 354 dari untuk dakwaan Mario dan Shane.
Namun kami juga mengkritisi masih adanya pasal 76C dan Bungto pasal 80 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Yang seharusnya tidak perlu ada dan karena tidak tepat untuk diterapkan kepada Mario maupun pada Shane.
Mengingat dalam perkara AG, anak AG saja.
Terbukti pasal 355 ayat 1, masa ini masih perlu dibuat alternatif 76C Undang-Undang Perlindungan Anak.
Yang kedua tadi sebagaimana sudah disampaikan oleh rekan kami Melisa yang sudah juga dikutip.
Bahwa terkait dengan masalah pencabulan ini sudah jelas tidak terbukti di persidangan.
Tetapi masih aja muncul dalam dakwaan.
Ada catatan kritis kami adalah justru tidak adanya narasi terkait dengan ancaman tembak-menembak.
Yang dilakukan oleh Mario melalui WhatsApp kepada anak korban ya.
Sehingga motif dan lain sebagainya justru tidak tergali lebih dalam.
Melainkan motif yang seharusnya tidak perlu ada mengenai pencabulan atau persetubuhan.
Justru masih dimunculkan oleh jaksa penuntut umum.
Baik, Pak Unoto tadi juga hadir.
Ayah dari korban yaitu Pak Jonathan Latumahina juga hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Apa kemudian tadi yang disampaikan ketika detik-detik dibacakan ya dakwaan terhadap Mario Dendi maupun Shane Lucas?
Ya, betul tadi orang tua korban sempat hadir dan.
Melihat persidangan di perkaranya Mario ya.
Mengenai Jakarta Selatan begitu.
Mungkin juga sempat dikutip sama teman-teman media lah.
Setelah tadi mendengarkan pembacaan dakwaan, ada arahan khusus tidak dari pihak keluarga dalam hal ini?
Ayah dari korban begitu terhadap tim kuasa hukum?
Secara khusus tidak ada.
Hanya memang orang tua korban dalam ini Bang Jo menyampaikan tadi setelah persidangan dakwaan untuk perkara Mario dan Shane bahwa
Orang tua korban menyampaikan kondisi terkini dari David begitu.
Nah, sampai hari ini masih belum pulih sepenuhnya dan kita mengkritisi jika ada ahli-ahli atau.
Pakar-pakar hukum yang mengomentari berkaitan dengan ini luka ringan atau tidak berat dan lain sebagainya.
Karena yang berhak mengomentari itu justru menurut orang tua adalah dokter.
Karena yang mempunyai spesifikasi khusus, ini luka berat atau ringan.
Karena siapa yang mau bilang berat kalau ada tendangan free kick begitu.
Masa disebut luka ringan begitu kan?
Di kepala lagi.
Tentu logika akal sehat ini yang disampaikan oleh orang tua korban bahwa jangan sampai merusak logika kita lah.
Ada tendangan-tendangan yang luar biasa sadis, tapi dianggap bukan penganiayaan berat.
Baik, mengenai hal tersebut, memang tadi pihak dari kuasa hukum Mario Dandi sudah menyatakan bahwa kliennya tidak akan menggunakan hak untuk mengajukan eksepsi.
karena mario dandi tidak akan menggunakan hak untuk mengajukan eksepsi
Bahwa memang sudah melakukan penganiayaan terhadap David Ozora.
Tapi dalam hal ini mereka menyatakan bahwa akan berusaha untuk membuktikan tidak adanya unsur berencana.
Nah, ini memang dinilai kontradiktif ya.
Karena sebelumnya tadi sudah diungkap oleh tim kuasa hukum ada telepon sebelumnya ancaman terkait dengan tembak-menembak.
Kemudian juga Mario sempat mengungkapkan begitu dalam dakwaan terucap akan berlaku seolah main bola dengan mengincar kepala David Ozora.
terus dia mengucapkan bahwa dia tidak akan menggunakan hak untuk mengajukan eksepsi

Yang pertama terkait dengan tidak diajukannya eksepsi, itu kan kalau komentar dari kami, eksepsi hanya menguji legal formil ya.
Ketika kuasa hukum Mario tidak mengajukan eksepsi, berarti mereka tidak menggunakan haknya untuk menguji formil.
Artinya secara formil proses penyidikan ini.
Sudah benar, sudah sah secara hukum.
Tinggal aspek material.
Nah, terkait dengan aspek material ini yang tadi disampaikan oleh Baik Maifri bahwa kuasa hukum dari Mario akan membuktikan tidak adanya rencana, ya silakan-silakan saja.
Tapi ini kan sudah menjadi konsumsi publik bahwa ada isu atau fitnah atau dugaan adanya pencabulan atau persetubuhan yang disebut tanggal 17 kejadiannya.
Kemudian tanggal 30 mengkonfirmasi 30 Januari, kemudian tanggal 20 Februari baru melakukan eksekusi.
Itu kan ada jeda waktu yang cukup panjang.
Nah, itu yang pertama dari jeda waktu. Yang kedua, dari komunikasi.
Jadi si Mario ini sempat menghubungi Daren, temannya, untuk menemani dia mau melakukan penganiayaan, tapi ternyata tidak berkenan.
Kemudian menghubungi Ariel juga tidak berkenan.
Yang terakhir ya.
Menghubungi saudara Shane Lukas ini, dan kebetulan Shane Lukas juga mau.
Artinya dari situ masa akal sehat kita saja sudah bisa mengatakan adanya rencana gitu.
Menurut kami justru rencana unsur adanya rencana ini sangat mudah untuk dibuktikan oleh jaksa penuntut umum.
Terlebih ada dukungan atau ada putusan berupa putusan.
jadi ini adalah yang pertama
Anak berkonflik hukum AG yang sudah dinyatakan bersalah meskipun belum inkrah ya karena masih dalam proses kasasi.
Tapi di PN dan di Pengadilan Tinggi sudah dinyatakan terbukti pasal 355 ayat 1.
Bang Unoto, kita sama-sama tahu tadi sidangnya digelar memang secara terbuka.
Namun audio ini tidak bisa disaksikan secara langsung atau didengarkan secara langsung.
Ada beberapa poin-poin yang mungkin terjadi di dalam sidang.
Selain yang tadi Anda ungkapkan.
Poin-poin mana lagi yang menjadi sorotan bagi pihak keluarga dan juga kuasa hukum David Ozora yang dinilai memang justru merugikan pihak korban?
Ya, seperti yang tadi saya sampaikan, sejauh ini secara gambaran umum hampir sama dakwaan yang dibacakan tadi antara Mario dan terdakwa Shane.
Dengan anak berkonflik hukum.
Sebelumnya, sehingga ya 99% mungkin mirip lah begitu.
Sehingga kami sudah menduga.
Yang kurang ya itu tadi.
Kami berharap dari fakta-fakta yang ada di sidang AG bisa diambil oleh jaksa penuntut umum.
Sehingga ada tambahan narasi untuk lebih lengkap dalam dakwaan itu terkait dengan adanya ancaman mengenai tembak-menembak yang dilakukan oleh.
Dan itu dilakukan ada 3 kali bukti chatnya.
Sayangnya itu tidak muncul dalam dakwaan.
Itu saja yang kami kritisi.
Ya, sidang perdana sudah digelar.
Nantinya akan bergulir lagi sidang-sidang lanjutan.
Kira-kira siapa siapa saja yang nanti mungkin akan dihadirkan sebagai saksi kunci?
Untuk kemudian membuktikan bahwa adanya unsur penganiayaan berat berencana.
Siapa yang nanti akan dihadirkan dari pihak korban?
Ini yang akan makin memperberat mungkin dakwaannya dari terdakwa?
Mungkin kalau dari pihak keluarga.
Dari orang tuanya.
Dan juga pamannya sebagai pelapor di Polsek.
Perkara awal kemudian ditarik di Polda.
Yang kami duga juga saksi kuncinya adalah saksi mahkota.
Para pelaku akan saling bersaksi.
Kemudian juga ada Ibu N.
Suaminya yang ada di TKP serta.
Security di komplek pada saat kejadian.
Itu mungkin yang saksi-saksi kuncinya ya.
Baik, kita nanti akan tunggu perkembangannya seperti apa, Bang Unoto.
Sebelum kita mengakhiri dialog pada hari ini.
Kondisi terakhir dari korban David Ozora ini seperti apa?
Ya, kondisi terakhir.
Alhamdulillah David Ozora sudah bisa berjalan.
Endurance-nya hanya kurang lebih sekitar 5-6 menit.
Jadi nggak bisa berjalan lebih lama.
Yang kedua, kakinya terjadi.
Fraksi apa atau retak.
Sehingga harus dipasang pen.
Kemudian beliau juga.
Belum bisa mandi sendiri.
Belum bisa pakai celana sendiri.
Ini kondisi-kondisi yang seperti ini.
Saya pikir harus menjadi perhatian.
Semua pihak jangan lagi ada narasi-narasi.
Oh, ini udah bisa bersekolah.
Sudah bisa berjalan.
Maka bukan luka berat.
Dan lain sebagainya.
Saya pikir itu penyesatan publik ya.
Kemampuan komunikasinya seperti apa, Bang Unoto?
Karena terakhir kita tahu bahwa pihak keluarga ayahnya menyatakan sempat mengalami amnesia juga.
Nah, kondisinya saat ini seperti apa, Bang?
Ya, terkait dengan pola komunikasi.
Bisa saya jabarkan secara singkat.
David ini sikapnya sopan santun, komunikasi masih sewajarnya anak remaja.
Sekarang sudah berbeda hampir 180 derajat.
Orang tuanya yang biasanya manggil bapak.
Bahkan ke bapaknya sendiri.
Orang lain juga begitu.
Lu gua ke yang lebih tua ya.
Komunikasinya ini masih belum sehat.
Baik, artinya dia juga tidak mengingat dengan jelas ya apa yang terjadi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, seperti yang tadi Mbak bilang.
Ada memori yang terputus.
Dia hanya ingat untuk yang jangka pendek.
Untuk jangka panjang kemarin ketemu siapa?
2 hari lalu ketemu siapa.
Dia udah lupa itu.
Baik, terima kasih banyak atas informasinya.
Atas.
inilah informasi kita pada hari ini
Kuasa hukum David Ozora.
Kita akan terus update perkembangan seperti apa.
Karena tadi berdasarkan yang Anda sampaikan.
Akan terus dilakukan pembuktian.
Pula oleh pihak kuasa hukum korban ya.
Untuk menegaskan bahwa dakwaan yang ditujukan.
Kepada Mario Dendi ini memang sudah tepat.
Dan diharapkan nantinya juga akan ada pembuktian-pembuktian.
Akan kekecewaan terhadap hal hal yang tadi diungkapkan.
Terkait di antaranya persetubuhan antara anak.
Ag dan juga korban begitu diharapkan nantinya bisa dibuktikan bahwa itu tidak tepat untuk masuk dalam dakwaan ya.
Baik, terima kasih banyak atas informasinya. Sehat selalu.
Sama-sama Mbak Maifri, sehat selalu.